Iya, protes Bupati Meranti soal dana bagi hasil minyak menimbulkan polemik. Bagaimana sebenarnya aturan dana bagi hasil dalam undang-undang? Kami akan mengulasnya bersama Komaidi Notonegoro, Direktur Eksekutif Reforminer.
Selamat malam Pak Komaidi.
Iya, Pak Komaidi, ini sampai keluar kata-kata ada iblis atau setan.
Karena memang harapannya di saat harga minyak sempat menembus 100 US dollar per barrel ini, daerah berharap ada penyesuaian tentunya soal dana bagi hasil.
Nah, ini kemudian menimbulkan protes dari Bupati Meranti.
Nah, kita butuh pencerahan.
Bagaimana sebetulnya aturan dana bagi hasil ini sebetulnya, Pak?
Iya, sebetulnya sudah diatur cukup clear di dalam undang-undang ya, Mbak Eva.
Di dalam Undang-Undang Nomor 33 Tahun 2004 mengenai perimbangan keuangan.
Antara pemerintah pusat dan daerah.
Di sana tidak hanya migas sebetulnya.
Ada DBH mineral, ada DBH kehutanan, ada DBH kelautan.
Sangat detail diatur mengenai prosentase berapa yang diterima oleh provinsi, kabupaten kota, dan pusat.
Jadi masing-masing sudah ada tarifnya.
Jadi kalau perhitungan semestinya kalau asumsinya sama seharusnya tidak ada perbedaan angka ya Mbak.
Dan setiap tahun setahu saya sudah ada pemberitahuan.
Dari pemerintah pusat melalui Kementerian Keuangan kepada masing-masing Pemda.
Jadi jatahnya berapa.
Karena asumsinya sudah sangat jelas di APBN kan kita pasang asumsi juga ICP-nya berapa, harga gasnya berapa, liftingnya berapa.
Nanti kalau kurang lebihnya biasanya direalisasinya harga minyaknya kan tentu tidak persis sama ya Mbak Eva.
Kemudian liftingnya juga belum tentu sama setiap tahun.
Dan itu biasanya ada istilah under dan overlifting yang sama-sama nanti dikomunikasikan antara pemerintah pusat dan daerah.
Nah, memang karena saat ini harga minyak masih fluktuatif begitu ya, Pak Komaidi.
Nah, kalau aturan pemerintah untuk menetapkannya ini sendiri juga termasuk atau tercantum dalam undang-undang juga.
Nah, ini bagaimana kemudian?
Iya, mungkin belum terinformasi secara penuh kepada masing-masing pemerintah daerah ya, Mbak Eva.
Jadi kan tertuang di dalam undang-undang APBN setiap tahun kan sebetulnya asumsinya sudah jelas.
Jadi ICP-nya berapa.
Nilai tukar rupiahnya berapa.
Itu sudah sangat clear sebetulnya di RAPBN setiap tahun anggaran sudah ada sebetulnya, Mbak Eva.
Sehingga nanti tinggal dihitung saja liftingnya berapa.
Nah, sering kali kan lifting ini naik turun, Mbak.
Jadi kalau harganya naik, tapi volume liftingnya turun kan A dikali B.
Tapi kalau B-nya turun kan hasil akhirnya bisa turun juga.
Nah, ini yang apakah sudah dilihat?
Apakah memang ada kenaikan?
Dari sisi harga memang betul naik.
Tapi dari sisi volume turun atau tidak.
Kalau sisi volumenya turun kan belum tentu juga naik.
Begitu. Karena faktor pengalinya kan ada dua item itu.
Ada harga dan ada volume produksi atau yang lebih dikenal adalah lifting.
Karena listing ini yang siap jual begitu.
Karena Kemenkeu sebetulnya juga dari jawaban Pak Justinus mengatakan bahwa soal peningkatan jumlah yang diharapkan dari Kabupaten Meranti.
Saya kira setiap kabupaten kota.
Berharap demikian.
Tetapi kan perlu dilihat variabel penentunya.
Variabel penentunya ada dua item.
Yang pertama adalah volume produksi dari migas itu sendiri.
Yang kedua adalah harganya.
Nah, kalau harga kan tentu average-nya harus dilihat di dalam satu tahun.
Jangan di bulan-bulan tertentu.
Kalau harga minyak ini kan naik turun nih.
Jadi hari ini misalkan.
Nah, biasanya itu adalah di average di dalam konteks 365 hari.
Di dalam satu tahun, Mbak Eva.
Nah, ini yang mungkin Pak Bupati.
Apakah hanya menggunakan acuan di bulan tertentu?
Kemudian mungkin bisa ketinggian harganya begitu.
Atau mungkin volume liftingnya turun.
Tetapi kemudian tidak dihitung.
Nah, ini sebetulnya yang perlu diluruskan.
Saya kira perlu dikomunikasikan antara pemerintah pusat dan daerah.
Kira-kira permasalahannya ada di mana.
Dan sayangnya kan ini sudah sampai ke publik.
Dan ada edukasi yang kurang pas.
Saya kira caranya kurang tepat.
Meskipun mungkin tujuan beliau adalah baik.
Kesejahteraan masyarakat setempat.
Tetapi dengan cara-cara yang mestinya lebih bijaksana lagi.
Begitu, Mbak Eva.
Nah, itu dia.
Untuk meningkatkan kesejahteraan masyarakat setempat.
Karena kita juga ingat sebetulnya Pak Komaydi.
Sempat ada permasalahan juga ini.
Di Blok Cepu.
Di mana Kabupaten Blora.
Kemudian juga sempat protes.
Karena harapannya tentunya.
Eksploitasi sumber daya alam.
Termasuk juga minyak.
Ini memberikan perbaikan bagi masyarakat sekitar.
Tapi faktanya tidak dirasakan.
Warga begitu.
Nah, bagaimana sebetulnya?
Seharusnya pembagian yang ideal kalau gitu?
Iya, sebetulnya di dalam undang-undangnya.
Daerah penghasilnya berapa.
Kabupaten kotanya dapat berapa.
Terus kemudian ada memang.
Sekian persen yang dibagi hasilkan.
Selain penghasilnya, Mbak Eva.
Jadi misalkan nih.
Di Jawa Timur ada 15 kabupaten kota.
Bojonegoro Blora penghasil.
Nganjuk dan lain-lain juga dapat, Mbak.
Tetapi dengan porsi yang berbeda.
Mungkin angka angka semacam ini.
Detail pembagian semacam ini.
Belum terkomunikasikan dengan.
Utuh kepada masing-masing Pemda.
Nah, ini saya kira juga PR dari teman-teman di pemerintah pusat.
Terutama di teman-teman Kementerian Keuangan.
Untuk mungkin mensosialisasikan ini lebih gencar lagi begitu.
Kalau dalam undang-undang sendiri.
Aturannya ada atau tidak untuk
Menentukan kesepakatan porsi besar.
Begitu ya misalnya.
Dalam jangka waktu berapa lama sebetulnya, Pak Komedi?
Sebetulnya setiap tahun kan angkanya beda-beda.
Tapi prosentase bagi hasilnya sama, Mbak Eva.
Misalkan untuk minyak ya.
Untuk kabupaten kota non penghasil.
Sudah sangat detail.
Nah, prosentasenya tinggal dikali saja.
Nah, tahun ini produksinya berapa?
Nah, mungkin perkalian-perkalian ini yang belum terinformasikan secara utuh, Mbak.
Sebetulnya tinggal mengacu saja terhadap undang-undang begitu ya Pak Komaidi.
Tarifnya kan sudah jelas.
Tarifnya udah detail, Mbak Eva.
Tapi kemudian itu yang mungkin kurang dipahami oleh pemerintah daerah masing-masing.
Nah, kalau kemudian kita bicara APBN saat ini mengalami surplus.
Apakah memang ada kewajaran mungkin pemerintah pusat misalnya meningkatkan TKDD-nya ke daerah?
Apakah mungkin itu kemudian direvisi?
Ataukah harus merevisi atau melakukan perbaikan undang-undang lagi?
Sebetulnya kan ada beberapa konteks ini, Mbak Eva.
Yang pertama ada yang namanya dana alokasi khusus.
Ada di lokasi umum.
Kemudian yang dipermasalahkan sekarang adalah dana bagi hasil sebetulnya, Mbak.
Dana bagi hasil ini hanya untuk beberapa produk sebetulnya.
Sumber daya alam terutama termasuk pajak.
Tetapi dalam konteks yang dipermasalahkan sekarang adalah yang PNBP-nya.
Penerimaan negara bukan pajak.
Nah, lebih khususnya adalah minyak dan gas.
Nah, kalau itu sebetulnya sudah detail aturannya begitu.
Nah, surplusnya pemerintah pusat sebetulnya juga dikembalikan lagi ke daerah.
Karena DAU dan DAK-nya otomatis naik, Mbak.
Ini yang perlu dilihat.
Tadi kan Mas Yudinus juga menyampaikan bahwa ada peningkatan justru di DAK maupun DAU-nya.
Nah, ini yang dipermasalahkan Pak Bupati sebetulnya angka yang mana?
Nah, ini yang perlu dikomunikasikan.
Apakah beliau menggunakan basis di tahun-tahun tertentu misalkan.
Di tahun sekian katakanlah kami dapat segini.
Sekarang kalau lebih kecil, apakah itu yang dipermasalahkan?
Atau ada hal yang lain kan juga tidak clear ya.
Di dalam penggalan video yang beredar sudah viral di publik begitu, Mbak.
Tapi kalau kemudian kita bicara fakta terakhir.
Pemerintah pusat juga mengatakan bahwa dana bagi hasil ini mengalami lonjakan yang cukup tinggi.
Tapi faktanya ada juga protes dari daerah soal DBH ini.
Menurut Anda problemnya di mana kalau begitu, Pak Komaydi?
Iya.
Mungkin yang disampaikan oleh pemerintah pusat kan in total, Mbak Eva.
Sementara untuk masing-masing daerah kan bisa dinamikanya beda-beda begitu.
Misalnya produksi migas di Kabupaten Bojonegoro naik, begitu otomatis naik.
Tapi kalau di Kabupaten Meranti produksinya turun kan nggak bisa naik juga, Mbak.
Nah, ini harus dilihat detailnya.
Produksinya di teman-teman di wilayah yang dipimpin Pak Bupati ini sedang naik atau tidak begitu.
Kalau naik tetapi turun.
Nah, ini yang perlu dipermasalahkan.
Apakah mungkin ada kebijakan lain dari pemerintah pusat?
Nah, ini kan yang perlu diklirkan.
Yang perlu duduk bersama begitu.
Bahwa in total DBH-nya naik, itu mungkin data makro.
Dan data makro kan tersusun dari beberapa komponen, Mbak Eva.
Ada migas, ada mineral batu bara, kemudian ada kehutanan.
Nah, ini kan juga terdongkrak oleh harga batubara yang naik signifikan.
Mungkin bisa juga naik ke daerahnya begitu.
Nah, ini perlu dilihat lebih detail lagi.
karena yang dipermasalahkan migas tentu kita perlu lebih detail

nah ini perlu dipermasalahkan migas tentu kita perlu lebih detail lagi
kabupaten yang bersangkutan mengalami peningkatan atau penurunan.
Secara teori, kalau tidak ada lapangan-lapangan baru, produksi migas itu cenderung turun setiap tahun, Mbak.
Iya, karena kan dia sumur-sumur yang seperti kapasitas sumur.
kalau tidak ada pembaruan sumur otomatis debitnya juga akan turun begitu

Artinya yang harus ditunggu adalah pemerintah pusat dan daerah kemudian duduk bersama.

Memperjelas begitu ya.
Apa yang kemudian dipermasalahkan dan data-datanya seperti apa.
Tapi apa yang kemudian terjadi di Meranti ini tentu kita tidak harapkan terjadi di daerah lain.
Karena bahkan sampai ada ancaman ingin keluar dari negara begitu ya.
Nah, menurut Anda Pak Komaydi terakhir, bagaimana strategi pemerintah yang ideal soal masalah ini?
Saya kira ini autokritik untuk kita bersama sebetulnya ya Mbak.
Jadi pemerintah pusat juga perlu ada beberapa hal yang dievaluasi.
Berarti ada beberapa PR yang belum terselesaikan.
Salah satunya adalah mengkomunikasikan regulasi yang sebetulnya sudah sangat lama, Mbak.
Terbit dari tahun 2004 ya undang-undangnya. 33.
tiga puluh tiga tahun dua ribu empat kan berarti dari beberapa tahun yang lalu
Berarti kalau masih ada kepala daerah yang belum paham.
Berarti kan iya, berarti ada PR begitu.
Nah, apa pun itu sebetulnya saya sangat berkeyakinan semua pemimpin memiliki tujuan yang sama.
Yaitu memakmurkan rakyatnya. Tentu alangkah lebih baiknya.
Tujuan yang baik perlu dicapai dengan cara-cara yang baik.
Komunikasi yang santun, komunikasi antara pemerintah pusat dan daerah begitu.
Kalau hal semacam ini kan jadinya bukan koordinasi lagi.
Tetapi kemudian saling menuntut, yang satu menyampaikan demikian,
Yang satu menuntut untuk meminta maaf secara terbuka.
Ini kan kemudian terjadi pergeseran ya Mbak Eva.
Yang sepertinya harusnya koordinasi ini.
Meningkatkan kesejahteraan baik di level pusat maupun daerah.
Tapi yang terjadi sekarang kan justru itunya luput dari pengambilan kebijakan.
Tetapi yang terjadi justru hal lain.
Mudah-mudahan ini menjadi pembelajaran bersama.
Teman-teman media, CNN termasuk juga ikut mengawal.
Supaya case-nya menjadi lebih proporsional begitu kalau pesan saya.
Baik, harapannya tentunya adalah kesejahteraan masyarakat begitu ya.
Tapi apa yang kemudian kita lihat saat ini adalah keresahan masyarakat.
Karena informasinya juga tidak jelas dan seharusnya bisa diselesaikan dengan komunikasi yang lebih baik lagi.
Terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia Prime News.
Selamat malam, Mbak.